Kita beralih ke berita haji.
Melepas seorang tersayang tentu tidak mudah.
Terutama bagi para calon jemaah haji yang hendak berangkat ke Tanah Suci.
Untuk itu, Asrama Haji Sukolilo membuat tempat khusus yang dinamakan Kantin Perpisahan.
Di kantin ini, keluarga dan calon jemaah haji dapat bertemu sebelum mereka berangkat.
Sebuah kantin dengan fungsi unik terletak di lingkungan Asrama Haji Embarkasi Sukolilo, Surabaya.
Kantin ini dijuluki oleh para calon jamaah sebagai kantin perpisahan.
Karena didesain khusus untuk mempertemukan jemaah haji dengan pihak keluarga.
Pertemuan mereka dibatasi dengan sebuah meja penyekat yang mempertemukan calon jemaah haji yang ada di karantina.
Dengan keluarga yang berada di luar atau di area parkir asrama.
Bisa dibilang kantin ini adalah tempat terakhir bagi mereka untuk saling bertemu sebelum meninggalkan tanah air.
Ini menjadi kesempatan bagi pihak keluarga untuk makan bersama.
Melepas rindu dan juga menyampaikan pesan serta saling berbicara sebelum berpamitan.
Adanya kantin ini juga disambut baik oleh para calon jamaah haji.
Ya pasti senang banget lah. Bisa jauh.
Ini putrinya, Bu, ya? Iya.
Ini pertemuan untuk sebelum berangkat, Bu ya?
Pihak panitia penerimaan haji sengaja melarang para pengantar atau keluarga untuk masuk ke dalam asrama.
Karena dikhawatirkan bisa mengganggu karantina.
Selama ini memang harus steril dan hanya boleh dimasuki oleh jemaah calon haji saja.
Ketika sudah seperti ini, jamaah artinya mengantar kan tidak bisa semuanya masuk.
Nah, di kantin itulah mereka bisa komunikasi.
Walaupun tidak bisa masuk, tapi tetap bisa komunikasi dengan jamaah.
Meskipun hanya sebuah kantin berbentuk sederhana, tetapi keberadaannya sangat berguna bagi para jamaah haji dan pihak keluarga.
Inovasi memang diperlukan untuk menjaga calon jemaah tetap dalam kondisi terbaik dan tidak stres sebelum mereka berangkat haji.